Kabupaten Belitung di Provinsi Kepulauan Bangka Belitung menyimpan keindahan alam yang indah.
Ada banyak spot wisata yang wajib untuk dieksplor ketika berlibur di Belitung.
Kali ini saya ingin berwisata di Belitung dengan cara yang berbeda, yaitu bersepeda.
Bersepeda di Belitung ini cukup menguras tenaga karena memang banyak tanjakan yang harus dilalui.
Namun perjalanan saya bersepeda ini memang tidak terasa karena keindahan alam di Belitung memang luar biasa.
Destinasi pertama yang saya kunjungi adalah Danau Kaolin.
Perpaduan antara dataran yang putih dan air yang biru membuat saya tak tahan untuk berswafoto.
Terkenal akan The Virgin of Bali dan di sini merupakan salah satu destinasi wisata yang ada di Belitung, yaitu Danau Kaolin.
Kenapa disebut Danau Kaolin? Karena dulunya di sini adalah merupakan tambang mineral kaolin.
Memang, sebelum terkenal akan potensi wisatanya, Kabupaten Belitung merupakan salah satu pusat pertambangan di Indonesia.
Pun bekas tambang mineral kaolin tak ada bau yang menyengat.
Di sekitar danau, sehingga wisatawan
Nyaman menikmati eloknya Danau.
Kaolin.

Menuju ke ikon wisata di Belitung yang berjarak sekitar 27
Patahkan semangat saya, sebab
Spot wisata yang hendak saya kunjungi.
Adalah ikon wisata Belitung. Setelah menempuh perjalanan sekitar 1
Akhirnya saya sampai di Tanjung Tinggi.
Penamaan Tanjung Tinggi memiliki arti tersendiri.
Yaitu Tanjung berarti semenanjung.
Dan tinggi yang berarti pantai dengan bebatuan yang tinggi.
Tanjung Tinggi merupakan spot wisata populer di Belitung.
Yang wajib dikunjungi oleh wisatawan.
Besar itu, terus airnya juga jernih. Terus ada satu lagi namanya Pulau Lengkuas.
Kita kalau snorkeling di sana masih bagus banget biota lautnya.
Indahnya alam Belitung membuat pemerintah menunjuk Belitung.
Sebagai salah satu dari 10 Bali Baru.
Harapannya dapat menarik banyak wisatawan dari dalam maupun luar negeri.
Targetnya mencapai 1 juta wisatawan pada 2024 mendatang.
Akhirnya setelah saya bersepeda puluhan kilo di Belitung,
Selesai terbayarkan dengan panorama.
Yang indah di Tanjung Tinggi ini.
Perpaduan antara laut yang biru.
Dan juga pasir putih yang bertekstur lembut ini.
Membuat saya lelah saya terbayarkan.
Ditambah lagi, saya sedang menikmati yaitu es kelapa muda.
Yang membuat saya lebih segar.